Pemerintah memutuskan memperpanjang PPKM berjenjang level 1 hingga 4 mulai hari ini hingga 2 Agustus mendatang.
Namun perpanjangan PPKM kali ini dibarengi sejumlah pelonggaran demi mengakomodasi sektor ekonomi usaha kecil.
Aturan pelonggaran kian membingungkan dan belum tersosialisasikan dengan baik ke publik.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung dengan Jody Mahardi selaku juru bicara Menteri Koordinator Maritim dan Investasi sekaligus Koordinator PPKM Jawa Bali.
Selamat sore Pak Jody.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, Pak Jody, langsung saja, ini banyak pertanyaan dari masyarakat, dari kami juga.
Ada beberapa pelonggaran di penerapan PPKM level 4. Apakah kemudian pemerintah tidak khawatir, Pak Jody, pelonggaran ini akan memicu lonjakan kasus lagi?
Ya, kita kan pertimbangan aspek kesehatan juga harus dihitung secara cermat gitu ya.
Dan pada saat yang sama aspek sosial ekonomi masyarakat, khususnya pemenuhan kebutuhan kehidupan sehari-hari itu juga harus kita prioritaskan gitu. Nah,
Yang penting penyesuaian yang dilakukan di level masing-masing itu harus dilaksanakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Sesuai dengan ketentuan yang ditetapkan gitu.
Nah, pelanggaran terhadap peraturan ini kita akan tindak tegas tentunya setelah dilakukan himbauan-himbauan yang persuasif gitu ya.
Jadi ini tanggung jawab kita semua karena penanganan varian Delta ini kalau tidak ditangani dengan baik ya dampaknya akan luas ke mana-mana gitu.
Jadi kita mohonlah dari sini semua kerjasama dari semua elemen.
Masyarakat gitu, baik ormas, pemerintah daerah, pemerintah pusat, semua, dan masyarakat juga paling penting gitu loh.
Bahwa ya ini dilakukan memang bukan keputusan yang mudah juga buat pemerintah gitu.
Kita harus membalance gitu kan antara ekonomi masyarakat juga dengan kesehatan gitu.
Dan ini pilihan yang berat memang, tapi harus dilakukan gitu untuk kebaikan bersama.
Oke, ini pilihan yang berat, tapi kita lihat bahwa salah satu bentuk pelonggaran ini dilakukan kepada
Sektor usaha kecil, kemudian seperti warung makan yang diperbolehkan untuk makan di tempat begitu ya.
Warung makan, warteg dan juga pedagang kaki lima makan di tempat selama 20 menit.
Bagaimana kemudian pengawasannya di lapangan, Pak Jody? Apakah ada jaminan bahwa para pedagang ini mampu mengikuti aturan?
Ya, di sinilah maksud saya perlunya kesadaran kita semua.
Kita jujur aja mungkin nggak sulit buat pemerintah untuk secara kontinu terus menerus melakukan.
Monitoring, terus pengawasan gitu. Tapi di sinilah kita perlunya kerjasama semua pihak gitu.
Dan pemerintah daerah pun bisa juga menggunakan kearifan-kearifan lokal bagaimana bisa menghimbau para pedagang, pemilik warung.
Dan customer sendiri, para makan di warung tersebut untuk ya inilah kan di tempat cepat, nggak usah terlalu panjang bicara dengan teman-temannya.
Di situ 20 menit selesai langsung pergi gitu.
Karena ini untuk menghindari meningkatnya penularan.
Oke, Pak Jody, tapi dari segi kesehatan membuka masker selama makan 20 menit ini berpotensi untuk menyebarkan virus.
Karena varian Delta kita tahu menyebar dalam hitungan detik.
Apakah itu tidak menjadi pertimbangan pemerintah sekali lagi dalam memutuskan, meskipun sangat berat memutuskan sektor ekonomi dan juga kesehatan harus seimbang begitu, Pak Jody?
Ya Mbak, tadi saya sudah sampaikan ini pilihan yang sulit gitu.
Tapi kita akan mendengarkan.

Dan sekarang ya memang 20 menit ini jangka waktu yang singkat tersebut ya memang kita himbau supaya ya seminimal mungkin bisa kita tekan penularan.
Potensi penularan. Dan inilah makanya kita butuh kerjasama dan pengertian dari semua pihak.
Kalau ada yang nanya kenapa 20 menit, kenapa nggak 21 menit, 25 menit, 30 menit.
Ya nanti semua waktu pun akan dipermasalahkan gitu loh.
Sekarang kita udah bukan waktunya lagi berdebat gitu.
Tapi ya 20 menit ini ya kita cobalah lakukan.
Umpamanya mau makan di warung ya sebelum 20 menit itu ya udah selesai.
Selain pelonggaran di warung makan dan juga pedagang kaki lima serta warteg, pemerintah juga membolehkan pasar tradisional untuk buka.
Nah, ini Pak Jody yang dikhawatirkan.
Bagaimana kemudian pengaturannya di lapangan dan memastikan di pasar ini tidak terjadi kerumunan?
Karena selama ini pasar selalu ramai didatangi masyarakat, Pak Jody.
Pemerintah daerah tentunya punya cara-cara ya, dan kearifan lokal pemerintah daerah juga kita berikan fleksibilitas untuk bisa menerapkan aturan ini.
Tapi sekali lagi memang nanti enforcement kita mohon pengertian masyarakat juga bahwa enforcement ini pemerintah.
Baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah akan tegas.
Kalau seperti saya sampaikan tadi, mungkin langkah pertama adalah langkah-langkah persuasif.
Tapi kemudian memang ada kemungkinan kemungkinan.
Untuk menerapkan langkah-langkah yang lebih tegas.
Sanksi seperti mungkin penutupan warung atau toko itu mungkin aja dilakukan gitu di lapangan nanti gitu.
Nah, ini yang kita mohon pengertian bersama bahwa jika pemerintah harus tegas ini ya kita lakukan untuk kebaikan bersama.
Ingat loh, ini udah 1,5 tahun ya Mbak Nana ya, semua juga capek gitu loh.
Masyarakat capek, pemerintah daerah capek, aparat juga di lapangan capek gitu.
Marilah kita sekarang bersama-sama udah kita kompak aja gitu.
Kita coba turunkan kasus.
Kasus ini dengan cara ya kita semua taat protokol kesehatan dan aturan yang sudah ditetapkan bersama ini.
Oke, oke. Nanti kita tunggu bagaimana implementasinya di lapangan.
Kita berharap bahwa semua elemen masyarakat, baik itu pemerintah daerah dan juga masyarakat mau menaati aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Terkait dengan pelonggaran PPKM level 4 ini dan juga level 3, 2, dan juga 1.
Nanti bagaimana hasilnya kita tunggu bersama.
Terima kasih sekali juru bicara Menko Maritim dan juga Investasi.
Jody Mahardi atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Saya selalu Pak Joni.
Terima kasih, Mbak Nana.